Barang-barang antik yang berada di sini.
Seharusnya ditempatkan di Pajajaran.
Tidak pantas berada di sini.
Semua barang-barang ini.
Milik Bunda Ratu.
Rai Subang Larang.
Aku harus mengobatinya.
Rai sudah sadar.
Terima kasih, Raka.
Raka, bukankah Raka seharusnya.
Mencari putraku Walang Sungsang.
Apakah Raka sudah menemukannya?
Aku sudah menemukan.
Dan aku sudah mengajaknya pulang.
Tapi dia tidak mau.
Lepaskan aku, Paman.
Aku ingin mencari Paman Argadana.
Raden sudah dengar sendiri kan tadi.
Kalau Paman Argadana.
Sudah dikalahkan oleh Raden Kian Santang.
Aku tidak percaya.
Paman tidak bisa mengindahkan permintaan Raden.
Dan Ibunda Raden.
Sedang menunggu Raden.
Aku ikut denganmu.
Pajajaran, Paman.
Raden sudah berubah pikiran.
Lepaskanlah totokanku, Paman.
Aku mempercayakan putraku padamu.
Tolong temukan dia.
Aku akan berusaha.
Sekuat tenaga, Rai.
Terima kasih, Raka.
Sekarang aku harus pergi.
Rai tenang dulu, Rai.
Rai tenang dulu.
Kalau Rai memaksakan diri.
Itu akan membahayakan diri Rai sendiri.
Aku harus mencari putriku Rara Santang.
Aku sangat mencemaskannya, Raka.
Para Dewata Agung pasti akan melindunginya.
Kalau kondisi Raya sudah sembuh.
Kita akan mencarinya sama-sama.
Kenapa masalah datang bertubi-tubi?
Sekarang Rai Subang Larang.
Dalam masalah besar.
Belum lagi nih Mas Rara Santang.
Yang tidak tahu bagaimana nasibnya.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Calon putra mahkota.
Akulah calon raja yang agung.
Sembah hormat kami, Raden.
Raja kalian sudah tewas.
Karena telah mengkhianati Pajajaran.
Semua ini peringatan untuk kalian.
Agar tidak macam-macam kepada Pajajaran.
Jika berani macam-macam kepada Pajajaran.
Nasib kalian akan sama dengan raja kalian.
Aku.
Juga menghukum mati anak dan istrinya.
Tapi sebagai calon raja yang agung.
Aku harus bersikap bijaksana.
Kubiarkan mereka hidup.
Agar anaknya bisa menggantikan posisi ayahandanya.
Sebagai Raja Karangsedana.
Terima kasih, Raden.
Semoga para Dewata Agung.
Membalas semua kebaikan Raden.
Semua ini kulakukan bukan tanpa alasan.
Kerajaan Karangsedana.
Harus membayar upeti yang sangat besar kepada Pajajaran.
Akan kubuat hancur kerajaan Karangsedana.
Aku yakin, aku benar-benar sangat yakin pasti ada orang yang telah membebaskannya, Ki Curaling.
Kita harus secepatnya mencari orang itu, Ki Curaling.
Ternyata kita teh kayak raja saja. Lihat, ditandu, dikawal ya.
Ngaku gurunya Raden Kian Santang.
Kan kamu mah pengen jalan kaki atuh.
Ya, Raden.
Terima kasih, Raden.
Hatur nuhun pisan. Untung ada Raden.
Paman, itu semua karena Allah.
Yang penting paman berdua selamat.
Bagus juga istana ini, walau tidak sebesar Pajajaran, tapi tampak mewah.
Barang-barang antik yang berada di sini seharusnya ditempatkan di Pajajaran.
Tidak pantas berada di sini.
Tapi Raden, semua barang-barang ini milik Bunda.
Semua yang ada di sini harus tunduk padaku.
Termasuk kau, Raja Kecil.
Pangeran, semua barang yang ada di sini cenderamata dari negeri seberang.
Tapi kalau pangeran menginginkannya, silahkan pangeran ambil.
Sampai jumpa lagi.